Gaya hidup hedonis yang merebak di kalangan pejabat dan abdi negara menjadi sorotan Polri.
Di sela-sela kunjungan kerja di Lembang, Jawa Barat pada Selasa siang,
Wakil Kepala Polri mengimbau anggota kepolisian dan keluarga agar tidak menonjolkan gaya hidup hedonis.
Wakil Kepala Polri Komjen Pol Gatot Edi Pramono memerintahkan semua anggota dan keluarga Polri agar tidak bergaya hidup hedon.
Sesuai dengan arahan Kepala Polri, hal itu telah disampaikan kepada semua anggota Polri se-Indonesia.
Dalam telekonferensi atau melalui Telegram dan arahan langsung karena menjaga kepercayaan publik adalah hal yang utama.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo dibuat geram oleh ulah abdi negara di sejumlah kementerian.
Hingga terjerat kasus pamer harta dan gaya hidup mewah.
Orang nomor satu di tanah air itu langsung bereaksi, meminta agar tidak ada lagi kejadian serupa yang dilakukan oleh abdi negara atau PNS.
Termasuk di lingkungan TNI dan Polri.
Kita sudah sampai.
Baik itu melalui video conference, melalui surat-surat telegram.
Kemudian melalui arahan-arahan langsung untuk kita, baik itu kepada anggota kita maupun keluarga, untuk tidak hidup hedon.